Polres Bandara Soekarno-Hatta merilis ada 7 unit mobil yang terparkir selama lebih dari 1 tahun di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Total biaya parkir ketujuh mobil ini mencapai 893 juta rupiah.
Dikutip dari laman cnnindonesia.com, Kapolres Bandara Soekarno-Hatta Kombes Adi Ferdinand Saputra mengatakan
Ketujuh mobil ini terparkir di tiga tempat berbeda, yaitu area parkir mobil Terminal 1B, area parkir inap depan gedung, serta area parkir di kawasan Suwarna.
Polisi juga menyebut ketujuh mobil terparkir di bandara sejak setahun hingga 3 tahun lalu.
Nilai parkir masing-masing kendaraan berbeda-beda, mulai dari 76 juta rupiah hingga 280 juta rupiah.
Saat ini ketujuh mobil diamankan polisi.
Sejumlah mobil yang diparkir di Bandara Soekarno-Hatta selama bertahun-tahun, 1 sampai 3 tahun, ramai diperbincangkan.
Terlebih total biaya parkir yang harus ditebus mencapai lebih dari 800 juta rupiah.
Kita gali dan konfirmasi ke Kapolres Bandara Soekarno-Hatta, Kombes Adi Ferdinand Saputra.
Pak Adi, terima kasih atas waktu Anda bergabung di CNN Indonesia malam.
Hari ini kami ingin mengetahui awal mula soal penemuan mobil yang

Mobil-mobil ini didatangi, kondisinya seperti apa?
Karena kalau misalnya mobil ini memang sudah lama itu kan bannya kempes dan lain sebagainya, itu bagaimana dengan yang ini, Pak?
Ya, ketujuh mobil yang dilaporkan kepada kita ini kondisinya memang dalam keadaan kotor berdebu, kemudian bannya juga kempes.
Jenis-jenisnya sendiri ada, sebagaimana kita ketahui ada BMW, Pajero, Avanza, Corona dan lain-lain, Mbak. Ada 7.
Kalau dari plat nomor mobil ini, pemiliknya berada di mana, Pak?
Sampai terparkir bertahun-tahun di bandara itu apakah di dalam di Jakarta atau luar Jakarta, luar Jawa atau bagaimana?
Nah, ini kendaraan ini sudah dilaporkan ke kita.
Kemudian kita berkoordinasi dengan Samsat, khususnya Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya.
Maupun sesuai dengan platnya kita koordinasikan.
Kemudian kita ketahui atas nama siapa pemilik kendaraan bermotor tersebut berdasarkan informasi yang diberikan oleh Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya.
Nah, kendaraan-kendaraan tersebut setelah kita ketahui, kita hubungi.
Yang berdasarkan data yang ada pada Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya.
Dan kebetulan sebagian dari kendaraan tersebut pemiliknya masih jelas dan atas nama yang jelas.
Dan mereka mengakui juga bahwa itu mobil mereka?
Mengakui juga itu mobil mereka dengan beberapa alasan.
Di antaranya ada salah satu itu mobil plat F.
Itu merupakan kendaraan rental, Mbak.
Kendaraan rental ini disewa oleh seseorang.
Kemudian tidak kembali lagi.
Setelah ada laporan ini dari petugas parkir karena sudah hampir setahunan di parkiran tersebut dilaporkan kepada kita.
Karena sekarang keadaan bandara sudah mulai sepi karena PSBB penanganan wabah virus corona ini dilaporkan kepada kita.
Karena petugas parkir khawatir ini merupakan kendaraan hasil dari tindak pidana.
Sehingga yang salah satu tadi, beberapa kendaraan itu kita hubungin pemiliknya.
Di antaranya juga berterima kasih, ada yang memang tahu kendaraan itu di sana memang sudah kendaraan umur tua, dibiarkan saja oleh pemiliknya.
Memang, Mbak, ada kendaraan jenis Toyota Corona itu dibiarkan oleh pemiliknya berada di Maluku sana karena anaknya kuliah di Jawa.
Kemudian juga yang plat F yang dirental itu memang tidak diketahui keberadaannya oleh pemiliknya.
Setelah kita ketahui yang bersangkutan berterima kasih karena sudah mengetahui keberadaan mobilnya ada di mana.
Bagaimana dengan biaya?
Parkirnya Pak sekarang. Oke, mobilnya kan sudah disita oleh Polresta Bandara. Sekarang mobilnya ada di Polresta Bandara kan.
Bagaimana dengan biaya parkir yang muncul?
Biaya parkir memang sejak dihitung dari pertama kali mobil masuk ini Mas ke dalam perparkiran tiga wilayah yang ada di Bandara Soekarno-Hatta itu memang nilai parkirnya sudah puluhan juta bahkan ratusan juta, Mbak.
Kemudian ya, hal tersebut kita sampaikan kepada pemiliknya bahwa.
Demikian nilai parkirnya.
Kita kembalikan kepada pihak pengelola Bandara Soekarno-Hatta bagaimana solusi atau jalan terbaiknya.
Kita hanya meneliti apakah benar kendaraannya ada tindak pidananya atau tidak.
Dari 7 kendaraan itu tidak ada yang tersangkut tindak pidana, Pak?
Atau masih ada yang sedang ditelusuri juga?
Dimungkinkan yang plat F, kendaraan jenis Avanza ini karena kendaraan tersebut disewa.
Kemudian tidak dikembalikan, ini kan.
Penggelapan kendaraan tersebut kan. Tidak dikembalikan kepada yang menyewakan atau rental ini, Mbak. Oke.
Pak Adi, semoga segera jelas dan semoga segera juga diambil oleh para pemiliknya itu ya, mobil-mobil itu ya Pak ya.
Ya, para mengucapkan terima kasih karena sudah diinformasikan oleh kita bahwa kendaraannya berada di area wilayah hukum Bandara Soekarno-Hatta, Mbak.
Pak Adi, Kombes Adi Ferdinand Saputra, Kapolres Bandara Soekarno-Hatta.
Terima kasih, Pak.
PSBB diberlakukan di ibu kota, sejumlah pedagang kuliner di Jalan Raya Kramat Raya, Senen, Jakarta Pusat masih berjualan.
Di hari kedua Ramadan ini. CNN Indonesia Prime News segera kembali.